Assalamualaikum, Bang Ojo. Waalaikumsalam. Eh, John, Mang Haji. Jo, ini gue mau makanan nih buat lu nih sama Joni.
Aduh, Mang Ojo teh jadi nggak enak nih. Kalau tahu Mak Haji mau ngasih makanan Mang Ojo, ya Mang Ojo aja datang.
Rumah tadi biar Mak Haji nggak capek gitu. Nggak apa-apa. Selama sehat sambil ngabuburit. Kan ada.
Joni juga, Mang Ojo. Ntar kalau misalnya Mak capek, kan bisa digendong sama Joni.
Hah? Sok tua lo. Emangnya kuat gendong emak? Ah, Joni teh aya-aya wae eh. Ieu teh punten, Mak. Waktu ada keributan.
Mang Ojo teh tidak bisa datang ke rumah, belum sempet. Ya moga-moga tidak ada yang terluka gitu, Maji.
Ojo denger semua warga nih. Taruh, taruh, taruh. Jangan lupa salamin dia dari Atika untuk Om Haji Sulam ame Abang Robi tersayang.
Masya Allah. Ya udah nanti Lela salamin ya. Assalamualaikum. Salam. Thank you.
Feeling gua kagak meleset.
Begitu dia masuk ke dalam rumah.
Baru kita segrap.
Kita tungguin dia lengah.
Baru kita bekuk.
Gue mau jejak batang lehernya.
Ini momennya nih, ini sekarang.
Lo tuh jahat banget sih jadi laki, Bang. Hah?
Tega amat sih lo.
Lu tuh tega amat.
Abang enak aja.
Ninggalin kita begini banyak ya, Bang.
Bakal digebukin habis sama warga. Kalau bisa gue udah dibakar hidup-hidup.
Dengerin, dengerin.

Kayak begini sih lu?
Maunya gue ngelawan.
Maunya gue ngelawan, tapi ini kan bulan.
Puasa, lu tahu kan? Bulan penuh rahmat. Nggak mungkin.
Roh, lu kan kudu banyak istirahat.
Nggak boleh turun dari tempat tidur.
Bang, Roh cuma masukin makanan ke rantang ini kok.
Lagian yang masak kan.
Lela bukan ya roh.
Enggak.
Lu harus istirahat, harus banyak di tempat tidur.
Udah dah, biar Lela aja yang lanjutin.
Gak usah, Bang.
Kasian si Lela juga udah capek.
Biar lo aja.
Udah siap tuh makanannya buat si Ojo.
John, lu temenin emak ya ke rumahnya si Ojo.
Udah mak, biar.
Emak aja sekalian emak mau.
Udah lama.
Mendingan kita nggak usah ke sana dah, Mak.
Kita pergi aja dari sini.
Bu Haja Muhyiddin sama Pak Haji Muhyiddin bikin emak nangis.
Ah, mak penasaran nih.
Biar gimana juga kita mesti datengin dia.
Kita nggak boleh sujon duluan.
Ini kan bulan puasa, bulan berkah.
Kira-kira keluarga emak tuh punya nggak niat buruk sama keluarga kita?
Itu aja cuma.
Kita punya rencana buruk begitu.
Ah, emak tuh pura-pura aja.
Semuanya kelakuan mah udah aye tahu.
Terutama si Sulam tuh anak emak.
Ma, jangan.
Jangan dengerin omongan Umi sama Abah Rum ya.
Rum bener-bener minta maaf atas nama orang tua Rum.
Orang tua Rum udah berlebihan ngomongnya sama emak.
Ya udah mendingan juga gue pergi aja ya.
Waduh, lo bener-bener ya jadi anaknya ngejatuhin harga diri orang tua nih.
Umi sama abah lo di depan orang, masya Allah.
Kudunya lu tadi melain kita.
Percuma deh lah kalau ngomong sama si Rumana soal keluarganya si Sulam.
Dia kagak bakal dengerin.
Anak kurang ajar kayak begini.
Punya anak satu aja kita.
Tapi kagak pernah kita dibelain nih.
Assalamualaikum, Mang Ojo.
Mang Ojo teh jadi nggak enak nih.
Ya Mang Ojo aja datang ke rumah tadi biar Mang.

Nggak apa-apa. Selama sehat.
Kan ada Joni juga, Mang Ojo.
Ntar kalau misalnya mak capek, kan bisa digendong sama Joni.
Hah? Sok tua lo.
Emangnya kuat gendong emak?
Ieu teh punten, Mak.
Waktu ada keributan, Mang Ojo teh tidak bisa datang ke rumah.
Ya moga-moga tidak ada yang terluka gitu, Maji.
Insya Allah kayaknya sih nggak ada tuh, nggak ada yang terluka.
Mang Ojo denger semua warga nih udah ngedesek.
Supaya nanti malam Bang Haji Sulam udah ngumumin hukuman Haji Muhyiddin sama temen-temennya tuh.
Aduh, Bang Ojo teh jadi kepikiran sama Bang Haji Sulam.
Bang Haji Sulam orangnya baik, orang yang gak tegaan.
Nah, sekarang disuruh menghukum orang.
Udah, lu tenang aja, ntar gue kasih tahu si Sulam.
Apa yang harus dia perbuat.
Saya sih percaya.
Ya udah, Jo. Gue pulang dulu ya.
Rezeki emang nggak ke mana.
Buka puasa dianterin makanan.
Kayak rendang isinya.
Mau pergi ke mana lagi?
Lu kan pada tahu.
Semua warga sekarang udah pada ngubur-ngubur gue.
Kalau gua di sini, dia pada curiga, ntar gua ditangkep.
Gue mesti keluar.
Jadi abang pulang ke rumah cuma buat makan doang.
Emang di sini restoran, Bang?
Bang, lu tuh keterlaluan banget sih jadi orang, Bang.
Gimana sih perasaan lu?
Lo mau serahin masalah bulat-bulat ke kita berdua?
Lu gimana sih kagak mikir banget?
Lu tenang aja.
Gue keluar dulu sambil mikir.
Bagaimana caranya supaya kita bebas dari hukuman?
Bang, jadi orang tuh jangan seenak-enaknya dong, Bang.
Terus bagaimana sama nasib kita berdua gini, Bang, gimana?
Gua mikirin lu, lu diam.
Tenang aja lo.
Pergi dulu.
ini kan gua
Ini lagu.
Maju.
Ayo, setan lu. Ayo, mau gua sini, sini.
Kok ngelawan lu?
Iya.
Setan lu.
Mau lari ke mana lo, ha?
Udah.

Paku payung lo.
Nih, lu sekarang tinggal terima hukuman dari Haji Sulam.
Makanya jadi orang jadi jahat mulu sih.
Sekali-sekali kayak jadi orang baik.
Manis lu, Dar ah.
Seterusnya kalau tobat.
Yang penting ada niatnya maksudnya.
Jadi salah lagi.
Mana ada niatnya bar.
Yang kayak gini kudu dibakar emang, Bar.
Ayo. Akhirnya ketangkap juga nih penjahat.
Hebat kalian bisa nangkep nih penjahat atu.
Siapa dulu dong yang nangkep ya?
Semuanya ini berkat pemikiran yang matang, waktu yang tepat, dan juga yang penting adalah kerja sama teamwork di antara kita berdua.
Setuju nggak, Bar?
Soalnya nih, bandot tua nih atuh licin kayak lindung ditangkapnya.
Jadi kita mesti pakai strategi yang penuh firasat.
Terus mau dibawa ke mana si Kardun?
Mau dibawa ke tempatnya Haji Sulam biar dapat hukuman yang setimpal.
Bah, si Kardun ketangkep, Bah.
Gawat nih kalau gini nih, Bah.
Bang, ada apa nih, Bang?
Malah diem aja ditanyain.
berasa kayak gini arsitek

Nah.

Lagi.
Putri.
Lagi.
aduh nasib lomba